Mungkin karena itulah memang Terry yang lebih pantas berada di samping Candy.
Karena dia nggak seperti aku.
Yang bahkan gak pernah punya cukup keberanian meninggalkan identitas palsuku ini.
Dan menunjukkan diriku yang sebenarnya pada Candy.
Kok semua barang kalian ada di dalam kardus sih?
Kata Bunda Rita dan Bunda Yesi.
Tadi kamu gak kenapa-napa kan, Ran?
Kok kamu bisa begini sih?
Kamu tuh dari mana?
Tadi tuh aku langsung nyusul kamu waktu aku baca surat kamu.
Karena terminal busnya jauh.
Jadi aku nyetop pick up.
Di deket rumahnya Topan.
Kamu dari Jakarta.
Aduh, Rani, Jakarta kan jauh.
Badan kamu juga lemes banget kan, Ran?
Kok kamu nekat banget sih nyusul aku, Ran?
kamu gak kenapa napa kan
Kenapa, Ken? Itu karena aku tuh pengen ketemu sama kamu, Ken.
Aku tuh gak boleh berada di antara kamu sama orang tua kamu.
aku gak mau takutkan sekarang aku harus ngantin kamu
Kamu ke orang tua kamu.
Kenapa?
Tadi pick up itu berhenti.
Jauh dari panti asuhan ini, Ken.
Aku muter roda kursi rodaku pakai tanganku.
Karena aku pengen cepet sampai.
Jadi aku buru-buru.
Tangan aku.
Candy sekarang di mana?
Eh, enggak. Gue tahu Candy kok di mana.
Dia sementara ini ada di panti asuhan.
Oke, thanks banget ya, Pan ya.
Gue pergi dulu sekarang. Dadah.
Eh, tar, tar, tar, tar. Ke mana lo?
Ya mau nyusul Candy lah.
Gak ada yang bisa ngalahin gue buat.
Ketemu Candy. Oke?
Ya tapi syuting lu gimana? Lu harus kerja, Ter. Gila lu.
Gue gak peduli, Pan.
Paling juga cuma dimaki-maki.
Dan juga dimaki-maki sambil ditonjokin.
Tapi tetap aja, Pan, terasa indah.
Soalnya kan habis ketemu Candy.
Yaudah, gue cabut ya, Pan ya.
Thank you, Pan.
Terry selalu bisa mengambil keputusan yang begitu cepat dan berani.
Aku benar-benar iri sama dia.
Mungkin karena itulah memang Terry yang lebih pantas berada di samping Candy.
Karena dia nggak seperti aku.
Yang bahkan gak pernah punya cukup keberanian meninggalkan identitas palsuku ini.
Dan menunjukkan diriku yang sebenarnya pada Candy.
lu dan aku
Kardus sih? Kata Bunda Rita ada.
Liburan. Iya. Iya.
Kata Bunda Rita dan Bunda Yesi.
Mereka mau ngasih kejutan.
Eh, Non Angela, cari Terry ya?
Loh, kok Ibu tahu?
Terinya pergi, Non.
Ke mana ya, Bu? Bukannya dia lagi sakit?
Tadi katanya pergi ke panti asuhan.
Ngapain ya Bu dia ke situ?
Nggak tahu, Non.
Dia tadi cuma mamerin sulinya ke saya.
Oh, enggak kok, enggak apa-apa.
Aku cuman mikirin omongan anak-anak tadi.
Kamu takut gak diajak?
Tenang aja lagi, kita pasti diajak kok.
Iya, bukan masalah itu, Ran.
Enggak, aku tuh.
Kayaknya liburan itu tuh gak bakalan ada deh.
Mungkin benar kata anak-anak.
Bunda kayak gitu karena mau kasih kita kejutan.
Ya iya sih, Ran, tapi.
Udahlah, Ken. Nggak usah terlalu dipikirin.
Lagian kan kita berangkatnya awal minggu ini.
Sebentar lagi kan?
Jadi cepat atau lambat, kita pasti tahu jawabannya.
Yaudah yuk Ken, masuk.
udah maghrib kita bisa ke rumah
ya kita bisa ke rumah
Lah orang buat.
Tidur juga.
ya kita bisa ke rumah
Kali.
ya kita bisa ke rumah
Selesai kan?
ya kita bisa ke rumah
ya kita bisa ke rumah
ya kita bisa ke rumah

ya kita bisa ke rumah
ya kita bisa ke rumah
berisik loh rumah tidur juga
Makan dulu ya.
Non Angela kan dari kemarin belum makan.
Aku udah bener gak nafsu makan.
Ya udah, kalau Non Angela nggak mau makan.
Aku udah benar-benar kehilangan kamu.
Ter. Aku benar.
Benar gak akan punya kesempatan lagi.
Terry gak bakal balik lagi ke sini.
Aku benar-benar kehilangan dia.
Halo. Non.
Sakit, Den. Badannya panas dingin.
Supnya enak sekali ya anak-anak ya.
Candy, kamu buat sup ini enak sekali. Kamu sekarang udah pintar masak ya?
Nanti buat liburan awal minggu, kira-kira Candy perlu bawa baju berapa ya?
Loh, emangnya liburannya berapa lama?
Sekitar seminggu. Oh, gitu. Oh, ya udah Bunda. Mendingan Candy bawa bajunya 4
Potong aja ya. Celananya juga dua potong aja. Di sana kan rame-rame, jadi pasti ada.
Waktu buat nyuci dong.
Terserah kamu saja, Candy, ya.